Perusahaan-perusahaan startup menjadi pionir baru perekonomian Indonesia, terutama di era digital saat ini.
Jumlahnya bertambah menjadi 1.700 lebih dalam 10 tahun terakhir.
Lalu bagaimana sebenarnya perusahaan startup ini memperoleh dan mengelola dana mereka?
Produser lapangan Inesa Ayuniza melaporkan.
Bagaimana para perusahaan startup di Indonesia mengelola saat memperoleh dana yang mereka dapati?
Seperti Gojek, Bukalapak, Tokopedia, dan Traveloka adalah contoh-contoh perusahaan startup yang sukses mengekspansi usaha mereka.
Gojek tidak lagi bergerak di bidang transportasi online saja, namun kini merambah ke sistem pembayaran non-tunai.
Bukalapak dan Tokopedia. Siapa yang tidak mengenal dua marketplace tersebut?
Tentunya kita masih ingat di awal tahun ini, Gojek memperoleh suntikan dana dari raksasa usaha di Indonesia, yaitu Astra Group sebesar 2 triliun rupiah.
Ada lagi Tokopedia yang mendapat kucuran dari Alibaba Group di tahun lalu sebesar 14 triliun rupiah.
nilai investasi ke perusahaan startup
Nilai investasi ke perusahaan startup.
Dinilai dari konsep aplikasi yang diformulasikan pendiri dan CEO perusahaan.
Semakin tinggi teknologi dan inovasi yang ingin dicapai perusahaan startup, permintaan investasi semakin tinggi pula. So I always advise them.
Investor juga bisa saja tidak berinvestasi dalam bentuk pendanaan.
Tapi dalam bentuk partisipasi pengembangan teknologi yang pernah mereka miliki sebelumnya.
Dari kacamata investornya, apa yang bisa kalau saya jadi investor, pertanyaan adalah.
Apa yang saya bisa bantu? Apakah si founder ini sudah kuat secara bisnis, sudah kuat secara business model?
Tapi dia perlu bantuan misalnya pemilihan teknologi platform yang tepat misalnya.
Nah, kalau itu saya bisa bantu, si investor akan memberikan value add, nilai tambah yang sangat besar.
Selain dari investasi dalam bentuk capital.
Dana yang diterima startup biasanya digunakan untuk pembuatan.
Dan pengembangan teknologi aplikasi.
Sebagai contoh, TaniFund, aplikasi yang menyalurkan modal ke petani.
Untuk memperoleh profit, teknologi yang diciptakan baik dari modal ataupun kerjasama teknologi adalah roda penggeraknya.
Bagi untung dengan investor dilakukan sesuai dengan kesepakatan.
Perbandingannya bisa bermacam-macam.
Namun bisnis startup bukanlah jenis usaha.
namun bisnis startup bukanlah jenis startup yang terbaik

Pihak kita nggak pernah menjanjikan itu.
Tapi kita menjanjikan akan ada growth.
Tapi belum ya namanya juga usaha kan.
Semua startup kan semuanya ingin grow.
Semuanya ingin memberikan impact yang besar buat masyarakat.
The company that I'm creating needs to have a long-term investment.
Karena apa yang kita invest di depan seperti teknologi.
Orang-orang yang kita hire, kemudian data center yang kita mesti provide.
Menurut catatan lembaga survei perusahaan startup asal Amerika Serikat,
Startup Ranking dalam waktu kurang dari 10 tahun.
Jumlah perusahaan startup teknologi di Indonesia sudah lebih dari 1.700 perusahaan.
Indonesia kini menjadi satu dari lima negara di dunia dengan jumlah usaha startup terbanyak.
Perusahaan berbasis teknologi diharapkan menjadi ujung tombak baru perekonomian negara.
Berbicara tentang startup, bos-bos dari startup di Indonesia mulai memasuki daftar orang-orang terkaya di tanah air.
Rata-rata kekayaan dari petinggi startup ini bahkan sudah mencapai 100 jutaan dolar Amerika.
Mungkin sebanyak ini kali uang mereka atau ini nggak ada apa-apanya gitu dari kantong mereka.
Kita lihat sekarang bagaimanapun juga daftar bos-bos siapa saja.
Bos bos startup siapa saja yang memasuki daftar orang terkaya di tanah air.
Sudah mulai masuk setelah sebelumnya pengusaha-pengusaha yang memang sudah bermain puluhan tahun di dunia usaha di tanah air.
Namun sekarang bos-bos startup yang bahkan umurnya kurang dari 10 tahun.
Perusahaannya ini sudah masuk dalam daftar orang orang terkaya di Indonesia.
Inilah bos startup terkaya di Indonesia.
Yang pertama adalah Ferry Unardi, memang masih dalam urutan 150 besar.
Ini baru saja dirilis oleh majalah Globe Asia.
Dan yang paling memuncaki di antara startup-startup lainnya adalah bos dari Traveloka, yaitu Ferry Unardi.
Masih berumur 30 tahun, oke.
Tahun, namun kekayaannya diperkirakan ini sudah mencapai 2 triliun rupiah.
Anda juga pasti sudah tidak asing dengan aplikasi.
Traveloka ini kalau kita lihat dari awal mulai untuk Traveloka ini sendiri.
Co-founder dan juga CEO dari Traveloka ini didirikan pada saat tahun 2012 lalu.
Kemudian tidak menyelesaikan kuliahnya MBA di 2012 yang berada di Amerika Serikat.
Yaitu sempat mengambil kuliah di tahun 2012 di Harvard.
Kemudian awalnya dari aplikasi Traveloka ini sendiri, ini awalnya hanya menjual tiket pesawat saja.
Dan pada saat memulai bisnisnya ini bahkan tidak ada satupun maskapai yang mau bekerja sama dengan Traveloka.
Sehingga memang kerja keras yang dilakukan oleh Ferry Unardi dan juga dengan co-founder dari Traveloka ini.
Baru membuahkan hasil pada Agustus 2017 karena ada investasi masuk.
Ini dari Expedia hampir 7 triliun rupiah.
Dan dari situ mulai berkembanglah Traveloka tidak hanya menjual tiket pesawat saja.
Namun tiket dari.
Moda moda transportasi lainnya seperti misalnya adalah kereta api dan juga sudah mulai membuka kerjasama dengan hotel-hotel.
Kemudian juga Anda bahkan sudah bisa membeli pulsa lewat aplikasi Traveloka ini.
Dan kekayaannya diperkirakan untuk Ferry Unardi ini, co-founder dan juga CEO dari Traveloka adalah 2 triliun rupiah.
Dan baru masuk ke dalam jajaran 150 orang terkaya versi majalah Globe Asia.
Dan umurnya kembali masih
Kita bergeser sekarang ke startup lainnya yang sudah masuk ke dalam jajaran orang terkaya di tanah air.
Yaitu kita lihat adalah startup lainnya Tokopedia.
Ini pasti Anda sudah memiliki aplikasinya di handphone Anda karena saya pun juga sudah memiliki.
Traveloka juga saya sudah punya.
Tokopedia William Tanuwijaya yang duduk di posisi 148 orang terkaya di Indonesia.
Dan kekayaannya ini diperkirakan mencapai satu.
Triliun rupiah dan umurnya usianya masih 30-an juga.
Sama seperti co-founder dan CEO Traveloka tadi, yaitu 36 tahun.
Dan Globe Asia ini menghitung memang dari kekayaan aset yang dimiliki oleh tiap-tiap orang yang masuk ke dalam daftar orang terkaya di Indonesia.
Asetnya bisa berupa rumah, kemudian juga bisa berupa mobil dan juga aset aset lainnya.
Dan juga saham yang dimiliki di perusahaan terbuka, di perusahaan sendiri ataupun juga di perusahaan lain.
Yang orang tersebut memiliki sahamnya.
Sehingga ada private company ataupun juga public company, saham yang mereka miliki itu juga dihitung untuk menghitung total kekayaan yang diperkirakan untuk William Tanuwijaya ini.
Yaitu co-founder dari Tokopedia ini mencapai 1,8 triliun rupiah.
Untuk William ini tidak bersekolah pun juga kuliah di luar negeri.
Melainkan kuliah di Universitas Bina Nusantara mengambil jurusan Teknik Informasi.
Bahkan pada saat kuliah William pernah bekerja untuk menambah penghasilannya.
Yaitu menjaga warung internet yang mungkin pada saat ini sudah cukup sulit ditemukan.
Warung internet karena semua handphone juga sudah memiliki internet.
Kemudian setelah lulus kuliah dari BINUS, kemudian William bekerja di sejumlah perusahaan software.
Dan membangun Tokopedia pada tahun dua ribu.
Dan akhirnya mulai ramai yang disebut dengan marketplace.
Sehingga sebagai wadah untuk berjualan lah.
Di aplikasi Tokopedia ini.
Dan pada tahun 2014 ini dihebohkan dunia startup di Indonesia.
Karena Tokopedia ini mendapatkan suntikan dana sebesar 100 juta dolar Amerika.
Dari SoftBank Internet dan juga Sequoia Capital.
Dari yang hanya dua orang membangun saat lulus kuliah dan juga pernah bekerja kembali menjaga warung internet.
William Tanuwijaya saat ini kekayaannya sudah mencapai hampir 2 triliun rupiah.
Dan memiliki karyawan untuk Tokopedia ini sendiri diperkirakan mencapai 1.500 orang.
Kisah inspiratif yang sangat patut dicontoh oleh anak-anak muda sekarang.
Ataupun juga mungkin pendiri startup yang saat ini sudah mulai membangun dan ingin mengembangkan startupnya masing-masing.
Kemudian orang yang ketiga ataupun juga bos startup terkaya ketiga yang masuk ke jajaran orang terkaya di Indonesia.
Untuk 150 besar adalah bos dari Bukalapak, Ahmad Zaki.
Ini menduduki posisi 149 dengan total kekayaan diperkirakan mencapai 1,5 triliun rupiah.
Dan usianya kembali masih 30-an, tidak ada yang mencapai 40 tahun.
Bos-bos dari startup ini 31 tahun.
Untuk ceritanya sendiri, ini Ahmad Zaki juga tidak kuliah di universitas luar negeri.
Melainkan di Institut Teknologi Bandung, tentunya di Bandung, Jawa Barat.
Kemudian memulai bisnisnya pada saat tingkat tiga.
Sehingga belum lulus kuliah pun Zaki sudah mulai merintis.
Bisnisnya dan di 3 tahun awal memulai bisnisnya ini Zaki bercerita bahwa tidak terlalu sukses.
Kemudian pada saat lulus kuliah, Zaki dan teman-teman ini membuka jasa konsultasi untuk teknologi yang dinamakan oleh Sud Media.
Karena Zaki sebelumnya juga pernah mendapatkan pengalaman mengerjakan IT-IT perusahaan besar juga dari Sudmedia tersebut.
Dan akhirnya mendirikan Bukalapak baru pada tahun dua ribu.
Dan saat ini kekayaannya diperkirakan.
Mencapai 1,5 triliun rupiah.
Kita bergeser lagi sekarang ke bos startup lainnya yang juga aplikasinya sudah sangat tidak asing lagi bagi Anda.
Nadiem Makarim ini menduduki posisi paling buncit dari 150 orang terkaya di Indonesia versi Globe Asia.
Nadiem Makarim diperkirakan kekayaannya mencapai 1,4 triliun rupiah.
Tepatnya 33 tahun.
Mengawali karir ataupun juga kuliahnya di Universitas Harvard dan juga Brown di Amerika Serikat.
Kemudian juga sempat bekerja di perusahaan lain, yaitu konsultan agency McKinsey.
Dan juga sempat bekerja dan juga mendirikan perusahaan Zalora Indonesia.
Salah satu startup juga yang cukup besar saat ini di tanah air.
Kemudian perusahaan raksasa teknologi seperti misalnya Google.
Kemudian juga perusahaan perusahaan lainnya.
Ini masuk sebagai investor dari Gojek dengan nilai yang juga sangat fantastis.
Walaupun Gojek ini sudah sangat sukses mendapatkan investasi dari mana-mana.
Namun juga di awalnya mungkin Anda juga masih ingat pada awal kemunculan dari Gojek ini memang merubah total dari industri transportasi di tanah air.
Bahkan banyak sekali pro dan kontra kemunculannya.
Namun Gojek juga tidak akhirnya menyerah karena terus bekerja.
Akhirnya dari yang awalnya hanya.
Memberikan fasilitas untuk transportasi.
Namun sekarang yang depannya go go go go sudah sangat banyak sekali.
Mungkin Anda bisa cek sendiri aplikasi yang ada di handphone Anda.
Bahkan Anda bisa mendatangkan tukang pijit.
Kemudian juga Anda bisa mendatangkan tukang untuk membersih-bersih rumah dengan aplikasi Gojek ini.
Dan diperkirakan untuk kekayaan dari bos Gojek, Nadiem Makarim,
Ini mencapai 1,4 triliun rupiah.
Sehingga menduduki posisi 150 orang terkaya.
Walaupun masih di level seratusan.
Namun juga masih perlu ataupun juga pantaslah diapresiasi.
Karena kalau kita lihat dari perjuangannya dan juga umur perusahaannya.
Ini yang masih kurang dari 10 tahun.
Para bos-bos startup ini sudah memiliki kekayaan lebih dari 1 triliun rupiah.
Namun siapa orang-orang yang menduduki posisi top 5?
Ataupun juga lima besar orang dengan kekayaan terbesar di tanah air versi Globe Asia.
Untuk tahun.
Kita lihat ini adalah orang orang terkaya di tanah air yang menduduki posisi 1 hingga posisi 5 di Indonesia.
Sebagai orang terkaya di Indonesia.
Dan juga tidak terlalu banyak perubahan kalau kita lihat dari top 5.
Karena dibandingkan dengan tahun lalu.
Ini posisinya tidak berbeda jauh.
Kelima orang ini masih masuk ke dalam orang-orang terkaya di tanah air.
Berbeda dengan bos-bos startup tadi yang justru pemain-pemain baru.
Yang masuk ke dalam daftar.
Orang 150 orang terkaya di tanah air.
Kita lihat yang pertama masih diduduki oleh Hartono bersaudara atau Robert dan juga Michael Hartono.
Ini kalau kita lihat dari total kekayaannya diperkirakan mencapai 303 triliun rupiah.
Masih sangat jauh memang jika dibandingkan dengan bos bos startup yang sudah saya jelaskan sebelumnya.
Namun jika kita lihat dari sudah berapa lama mereka menjadi pengusaha dan juga dari umurnya.
Ini memang juga terpantau sangat jauh.
Terpaut sangat jauh.
Sehingga memang kalau kita lihat dari jenis bisnisnya pun juga berbeda gitu kan.
Karena kalau kita lihat dari bos-bos startup tadi itu adalah banyak hal-hal baru.
Namun kalau dari kelima orang kaya ini jenis bisnisnya memang sudah lama ada di tanah air.
Yang pertama kembali ke Robert Hartono dan juga Michael Hartono.
Anda pasti sudah tidak asing lagi dengan nama Jarum Group.
Tentunya paling besar jika Anda mengingat ataupun membaca Jarum.
Tentunya yang paling teringat adalah rokok.
Kemudian juga Jarum.
Ini memiliki bank swasta terbesar di tanah air yaitu BCA.
Sehingga sangat tidak heran jika Hartono bersaudara ini masih terus menduduki posisi puncak orang terkaya di tanah air.
Di usianya ke-77 dan juga 78 dengan kekayaan lebih dari 300 triliun rupiah.
Dan kekayaannya ini jika dibandingkan dengan tahun lalu ini masih meningkat.
Karena kalau kita lihat dari pendapatan bisnis perbankan dan juga consumer ini juga masih terus positif.
Kekayaannya dibandingkan dengan tahun lalu ini bertambah 3 miliar dolar Amerika.
Kemudian yang ada perbedaan sedikit yaitu di posisi kedua karena Eka Cipta Wijaya.
Bos dari Sinarmas ini sebelumnya berada di posisi ketiga.
Namun karena penghasilannya bertambah lebih dari 3 miliar dolar Amerika dalam setahun.
Sehingga naik peringkatnya ke posisi kedua, yaitu dengan kekayaan mencapai 201 triliun rupiah.
Dan Sinarmas sendiri Anda juga mungkin sudah tidak asing lagi.
Kalau Anda melihat dari logo Sinarmas pasti yang teringat kemudian adalah ada bank juga di sana.
Kemudian juga ada properti, ada juga kertas.
Itu Anda pasti akan melihat lambang-lambang.
Ataupun juga logo-logo Sinarmas yang dimiliki oleh Cita Wijaya yang berumur saat ini 95 tahun.
Kemudian di posisi ketiga, ini posisinya yang diambil oleh Eka Cipta yang pada tahun lalu Grup Salim ini.
Berada di posisi kedua.
Namun pada saat ini turun posisinya Anthony Salim karena kalau kita lihat dari jumlah kekayaannya memang turun sedikit.
Juta dolar Amerika dalam setahun.
Dan saat ini kekayaannya diperkirakan mencapai 166 triliun rupiah.
Kemudian di posisi keempat ini ada Susilo Wonowijoyo.
Ini salah satu dari grup besar lainnya khususnya untuk rokok, yaitu Gudang Garam.
Yang kekayaannya dalam setahun ini bertambah 500 juta dolar Amerika.
yang kekayaannya dalam setahun ini bertambah lima ratus juta dolar amerika

Dan usianya 61 tahun.
Memang berbeda jika kita bandingkan dengan buah startup tadi.
Usianya pun juga bahkan hampir setengahnya gitu ya untuk bos-bos startup.
Namun sudah mampu masuk ke dalam daftar orang terkaya, 150 daftar orang terkaya di tanah air.
Dan yang terakhir adalah Hairul Tanjung.
Chairul Tanjung ini paling muda kalau kita lihat dibandingkan dengan umur-umurnya di jajaran top 5 orang terkaya di Indonesia.
Dengan umur 56 tahun.
Dan perusahaannya CT Corp.
CT Corp tentunya salah satu dari, bukan salah satu, induk perusahaan tentunya dari CNN Indonesia.
Dan memiliki kekayaan pada tahun 2018 ini diperkirakan mencapai 66 triliun rupiah.
Walaupun masih bertengger dan juga bertahan di posisi kelima.
Namun kekayaan dari Hairul Tanjung ini dibandingkan dengan tahun sebelumnya ini turun sebanyak 100 juta dolar Amerika.
Jika kita lihat perbedaan dan juga.
Jumlah kekayaan yang dimiliki oleh bos-bos startup tadi dibandingkan dengan top 5 ini memang masih cukup jauh.
Namun dilihat dari umurnya yang masih sangat muda, bukan hal yang tidak mungkin.
Keempat orang ini dalam waktu dekat juga bisa menduduki posisi top 5 orang terkaya di tanah air.